TNI Angkatan Laut Laksamana TNI AD Supandi meresmikan 3 kapal perang patroli cepat pada Selasa kemarin.
Tiga KRI ini adalah hasil karya putra-putri bangsa Indonesia yang diproduksi di Batam, Kepulauan Riau.
Peresmian tiga kapal patroli cepat ukuran 40 meter ini dilakukan langsung oleh Kepala Staf Angkatan Laut.
Kasal Laksamana TNI Adi Supandi di Pelabuhan Batu Ampar, Batam, Kepulauan Riau.
Ketiga kapal ini masing-masing KRI Layaran 850, KRI Madidihang 855, serta KRI Tahitu 855.
Kapal-kapal ini dibuat oleh putra-putri Indonesia dan akan dioperasikan di wilayah Armada Timur.
Untuk membantu menjaga perairan wilayah Indonesia dari segala bentuk pelanggaran.
Saat ini sudah ada 24 kapal milik TNI Angkatan Laut yang diproduksi dalam negeri.
Dengan kualitas yang tidak kalah dengan kapal buatan luar negeri.